Tiba-tiba Mongol ngeliat kain putih itu terbang, Pak Kiai.
Mongol malah ketakutan sendiri, malah Mongol diganggu oleh hantu.
Nggak bakal aku lepasin.
Pindah lah ya.
Tidak akan aku lepasin.
Serahkan gelang dulu, baru aku lepasin.
Sultan gak bakal kasih gelang ini ke kamu.
Wah, dia manggil Kiong Ciput.
Aku harus bertindak.
Ya, ada kasambet.
Gelangnya aku ambil.
Aida, kamu gak apa-apa kan Aida?
Alhamdulillah nggak apa-apa. Iya.
Ada.
Aduh.
Kenapa jadi jatuh di situ sih?
Nyari tempat yang enak dong.
Nah, nyari yang
Ya udah kita bertarung.
Eh, sebelum kita bertarung,
Tutup mata terlebih dahulu.
Biar kita bisa melawan musuh.
Aduh, pakai perjanjian segala.
Emosinya jadi turun dulu nih. Ya dah.
Berani kau mempermainkan aku ya.
Tangan kanan apa tangan kiri kena bogeman?
Kalau yang kiri?
Aku mau yang rumah makan yang mana?
Kok nggak bisa kena sih? Kenanya bagaimana?
Mau yang kena?
Jurus Paman Maung Meong Kiat.
Itu baru kena.
Makasih ya, Paman.
Udah nyelamatin Sultan.
Orang nggak ada.
Kita kembali ke pesantren.
Lebih baik tangan di atas.
Jauh lebih baik daripada tangan di bawah. Allah.
Pak Kiai, Pak Kiai, Pak Kiai.
Gak apa-apa, Pak Ustadz.
Emang model internasional emang lagi ngetren, Pak Kiai.
Iya Pak Kiai, emang modelnya begini.
Oh, kentung tahu, Pak Kiai.
Dia takut kelihatan mukanya jelek.
Manusia nggak ada yang jelek.
Allah menciptakan dengan penuh kesempurnaan.
Kecuali muka kamu tuh jelek.
eh buka tuh
Eh, buka.
Buka.
Buka pakai.
Aduh, aduh, aduh.
Pak Kiai, jangan Pak Kiai.
Nanti Pak Kiai nyesel gimana?
1, 2, 3.
Pada bentol begitu?
Jadi begini, Pak Kiai.
Kita tadi mau ngerjain Sultan.
Ah.
Tiba ada lebah di atas kita.
Terus bayi jatuh.
Lagi.
terus semangin jatuh
Ya.
terus semangin jatuh
Apa sih, Nyok?
Kok kamu malah jujur kayak gitu?
Ih, gak jelas.
Depan Pak Kiai loh.
Makanya jadi orang tuh nggak boleh jahil.
Tuh dengerin.
Sama manusia itu harus baik-baik.
Ya pakai ini, bos saya ini. Aduh, aduh, aduh.
Anget bener.
Apalagi nih timpalannya.
Ubi rebus sama singkong kukus.
Tepat pas nih.
Tapi kenapa hari ini gue jadi merinding dangdut begini?
Kenal.
Aduh, macam mana sih manusia ini?
Masa jatah gua masih diembat juga?
Buat nakut-nakutin manusia.
Gimana ceritanya sih?
Masa jin botol takut sama kain putih doang?
Ganggu istri orang sih lu.
Ada apa sih?
Itu ada orang gila.
Masa cuma gara-gara kain putih?
Dia kabur terbirit-birit.
Jadi ketula dia.
Kena batunya gitu.
Lu gak usah ngerjain gua deh.
Masa gue yang ngerjain?
Terus gue dikerjain balik.
Gak usah nyamar lo.
Kelas hari ini.
Urusan buat besok gimana?
Yang soal pembagian.
Buat duafa sama fakir miskin.
Setan, setan, setan, setan.
Goceng.
Kiai, Kiai, cuk.
Gue juga lihat setan. Di
Gampang dimasukin setan.
Jangan suka nyumpah-nyumpah begitu.
Han.
Ini satu lagi.
Setan, setan, setan.
Ini dua-duanya kenapa sih?
Yang ini lihat.
Ini bentar, bentar.
Dua-duanya pura-pura lihat setup.
Ini gua.
Ini orang dua.
Tadi saya ngeliat ada.
Handuk mau mandi apa itu?
Ada hantu.
Lagian lu berdua dari mana sih?
Sampai ngeliat setan.
Hujannya sedang rintik-rintik.
Saya sedang menikmati.
Segelas air putih hangat.
Itu yang namanya.
Kalau lu Mongol ceritanya gimana?
Lagi jalan nih.
Nah, Mongol takut-takutin pakai kain putih.
Nah, terus dia kabur.
Dia habis minum air putih.
Ngeliat kain putih itu terbang, Pak Kiai.
Mongol malah ketakutan sendiri.
Malah Mongol diganggu oleh hantu.
Mongol, jadi lu biang keroknya.
Jadi lu biang keroknya. Hah?
Emang dasar lu ya.
gue mau makan
gue mau makan
Sudah 3 hari belum makan nasi.
Belum makan untuk 3 hari.
Ya, selama 3 hari kakek makan apa?
Itu juga 4 hari yang lalu, cu.
Minta makan sedikit.

sutan mau beli makanan buat kakek
Iya, Cut, terima kasih.
Cucu baik sekali.
Gampang sekali aku kibuli.
Sebentar lagi gelang pusaka milik aku.
Rubahlah suamiku menjadi imam yang baik untuk keluarga, ya Allah.
Sultan ngagetin po aja.
Sultan mau apa?
Sultan minta nasi sama lauk.
Sebenarnya makanannya bukan buat Sultan, Pok.
Tapi buat pengemis.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Aku.
Aku